Tahukah Anda di Indonesia ada daerah yang daftar tunggu keberangkatan ibadah hajinya hingga tahun 2000?
Bila Anda mendaftar tahun ini, maka estimasi keberangkatan ibadah hajinya setelah tahun 2015.
Empat wilayah di Indonesia yang bila warganya mendaftar tahun ini untuk menjadi calon haji.
Maka calon haji tersebut diperkirakan menjadi calon haji dengan daftar tunggu terlama di Indonesia.
Pertama adalah Kabupaten Bantaeng dengan daftar tunggu sudah mencapai tahun 2000.
Berikutnya Kabupaten Sidenreng, Rapang atau Sindrap dengan daftar tunggu hingga tahun 2000.
Lalu Kabupaten Pinrang dengan daftar tunggu hingga tahun 2016.
Dan Kabupaten Wajo dengan daftar tunggu keberangkatan haji hingga tahun 2025.
Kemudian Makassar hingga tahun 2000.
Kabupaten Sopeng, Maros, Bone, dan Goa yang daftar tunggunya sudah mencapai tahun 2000.
Dan Kabupaten Mamuju Tengah tahun 2000.
Urutan berikutnya adalah Kabupaten Nunukan, yaitu antrean haji tahun 2000.
Kabupaten Takalar dan Bulukumba tahun 2000.
Kabupaten Pangkep dan Kota Samarinda antrean tahun 2000.
Dan Kabupaten Kutai Timur tahun 2000.
Sedangkan wilayah di tanah air yang memiliki kuota haji terbanyak yaitu Provinsi Jawa Timur.
Calon haji daftar tunggunya sudah mencapai tahun 2000.
Dan warga Serambi Mekah yaitu Provinsi Aceh, daftar tunggu keberangkatan hajinya sudah mencapai tahun 2000.